Politisi PDI Perjuangan TB Hasanuddin menyebut ada dua nama yang berpeluang kuat menjadi Kepala Staf Angkatan Darat menggantikan Andika Perkasa.
Dua nama tersebut adalah Wakasad Letnan Jenderal Bakti Agus Fajari dan Pangkostrad Letnan Jenderal Dudung Abdurrahman.
TB Hasanuddin mengatakan ada tradisi pengangkatan Kasad diambil dari Jenderal Bintang 3 yang tengah menjabat sebagai Wakasad atau Pangkostrad.
Pola tersebut bisa saja kembali terjadi kecuali ada pertimbangan lain.
Purnawirawan Jenderal Bintang 2 ini menambahkan, yang pasti syarat Kasad adalah perwira aktif berpangkat Letnan Jenderal.
Selain Dudung dan Bakti Agus, terdapat 6 jenderal bintang 3 aktif di tubuh TNI.
Dari nama-nama tersebut, yang berpeluang paling kuat adalah Dudung dan Bakti Agus.
Proses pergantian Kasad akan dilakukan usai pelantikan Panglima TNI.
Panglima yang baru akan mengusulkan kandidat Kasad untuk diserahkan ke Presiden.
Itu pada tahun depan sudah.
Ada di sini ya memenuhi persyaratan mungkin dari kebiasaan ya, kecuali misalnya ada petunjuk lain ya.
Itu satu adalah Letjen Bakti Agus Wakasad dan yang kedua Letjen Dudung Pangkostrad.
Tapi dari dua ini, ya, dari dua ini, Pak Agus akan pensiun 1 September tahun depan.
Nah, sementara Pak Dudung.
Akan pensiun 1 Desember tahun 2000.
Nah, ya kira-kira siapa?
Saya tidak mau berandai-andai, ya kita tunggu saja keputusan Presiden.